Dia bilang dia juga membuka usaha vlogger vlogger apa, saya nggak ngerti dunia itu ya.
Dia akan seperti itu.
Tapi dia nggak mau bicara masalah dunia politik, itu aja.
Dia mau istirahat, dia mau memulai karir usahanya lagi.
nah setelah itu dia nggak tahu bisa apa lagi
Saya belum ketemu ya.
Ahok juga berpesan agar tidak perlu ada pendukung yang
Menjemput di Rutan Makobrimob pada Kamis saat ia bebas.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Dan untuk mengetahui kondisi terkini dari Mako Brimob Depok, Jawa Barat,
Kita sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Fitriah Sungkar.
Selamat pagi, Fitri.
Bagaimana kondisi terkini di Mako Brimob?
Apakah dari pantauan Anda di sana ada pengamanan khusus?
Selamat pagi, Rian.
Dan Dea, jika kita melihat di belakang saya persis.
Sepertinya memang tidak terlihat ada pengamanan khusus.
Mengingat hari ini merupakan hari di mana mantan Gubernur DKI Jakarta.
Basuki Cahayapurnama rencananya akan dibebaskan dari penjara.
Di mana kita mengetahui bersama dirinya sejauh ini telah menjalani masa hukuman.
Selama 21 bulan terkait kasus penodaan agama.
Dan memang di depan Makobrimob ini setiap pagi
Memang bisa dibilang cukup ramai begitu.
Merupakan salah satu jalan utama.
Ada beberapa sekolah dan satu universitas di dekat sini.
Yang membuat memang keramaian pagi ini tidak berbeda dibandingkan hari-hari biasanya.
Namun jika Anda melihat lebih dekat,
Ada sejumlah wartawan khususnya tak terlupa juga kami sendiri.
Tim CNN Indonesia saat ini juga sedang menunggu terkait kepastian pukul berapa.
Basuki Cahayapurnama.
BTP ini akan keluar begitu ya. Kita
Informasi yang kita dapatkan juga beberapa hari yang lalu dari Menteri Hukum dan HAM.
Yasona Lauli mengatakan bahwa kebebasan ataupun jam bebas atau keluarnya Ahok sendiri.
Nanti akan masuk dalam jam kerja, yaitu diasumsikan pukul 8 pagi.
Namun memang dalam beberapa minggu ke belakang.
Saya sudah mencoba mencari informasi lebih detail terkait apa langkah-langkah khusus.
Yang akan dilakukan ataupun dipersiapkan.
Oleh tim BTP ini.
Salah satu asisten pribadi dari BTP, Sakti Budiono, mengatakan bahwa
Hari ini rencananya Ahok betul akan dibebaskan.
Namun ke mana serta pukul berapa BTP akan keluar memang belum ada informasi yang lebih detail begitu.
Di saat yang sama juga kita ketahui bahwa dari tim BTP sendiri telah menyiapkan akun YouTube.
Yang berjudul Panggil Saya BTP.
Di mana rencananya akan diposting ataupun disiarkan sejumlah video.
Ataupun detik-detik kebebasan dari Basuki Cahayapurnama sendiri.
Memang Rian dan Dea, kepastian dari sejumlah isu yang sudah tersebar di kalangan media.
Ataupun bisa dibilang informasi A1 begitu.
Melainkan memang informasi yang dibagi oleh.
Awak media itu sangat sedikit sekali.
Tadi malam saya sempat berbincang dengan salah satu sahabat karib BTP sendiri.
Mantan Wakil Gubernur DKI Jakarta Jarod Saiful Hidayat.
Mengatakan bahwa Ahok dalam kondisi ataupun BTP dalam kondisi yang sehat.
Baik fisik maupun spiritual.
Dan memang baik dari Jarod beserta sahabat-sahabat serta keluarga dan serta kerabat dari BTP ini.
Sangat berbahagia dengan kebebasan.
BTP yang hari ini akhirnya setelah 21 bulan bisa kembali mencium udara.
Di luar Makobrimob Kelapa II Depok ini.
Dea dan Rian.
Baik Fitri, selain aksi yang akan dilakukan tadi penyiaran detik-detik kebebasan Ahok,
Melalui sejumlah akun YouTube. Apakah Anda memantau mungkin daripada Ahokers ini?
Juga sudah melakukan aksi tersendiri dengan berkumpul di depan Makobrimob Kelapa II, Fitri.
Ya.
Dari berita.
Yang tadi malam kita dengar atau mungkin sebagian dari Anda membaca.
Ada sejumlah pendukung dari BTP, Ahokers sendiri yang bermalam begitu.
Namun malam pagi ini saya melihat tidak banyak begitu.
Hanya sekitar 5 atau 6 orang atau 10 orang saja.
Apakah nantinya semakin siang akan semakin banyak, itu masih kita tetap harus kita pantau.
Selain itu, selain memang.
Penyambutan yang memang direncanakan oleh sejumlah pendukung dari BTP.
Kita masih ingat beberapa hari yang lalu Basuki Cahayapurnama memposting sebuah surat.
Di akun Instagramnya yang mengatakan bahwa ia mengapresiasi antusiasme dari para pendukungnya.
Namun meminta untuk seluruh Ahokers atau pendukungnya untuk tidak datang ke Makobrimob.
Dikarenakan ketakutan untuk jika mengganggu.
Perekonomian di sini ataupun membuat jalan jadi macet adalah salah satu hal yang memang tidak diinginkan oleh BTP sendiri.
Dan selain penyambutan yang memang rencananya mungkin nanti akan dilakukan secara spontan oleh para pendukung dari BTP sendiri.
Ada sejumlah kegiatan yang dilakukan.
Salah satunya memang rencananya pada siang ini akan dilaksanakan doa bersama di salah satu lokasi.
Yaitu di Taman Kalijodo yang bisa dibilang identik dengan Basuki Cahayapurnama.
terpenuhi dengan btp
Terkait dengan sejumlah kontroversi bagaimana eksekusi dari Kalijodo sendiri yang akhirnya berubah menjadi taman.
Namun kita masih terus pantau terus, akan terus saya update terus terkait dengan apakah ada informasi baru jam berapa.
Basuki Cahayapurnama akan keluar dan bebas karena memang ini menjadi salah satu topik yang cukup menarik.
Di sini sudah banyak sekali awak media yang berjaga dan memastikan bahwa kita bisa melihat setidaknya sedikit saja Basuki Cahayapurnama melambaikan tangan atau semacamnya dan untuk menunjukkan.

Bagaimana Fitri dengan informasi itu?
Terkait apa kegiatan yang akan dilakukan oleh Ahok ataupun BTP ini harus kita konfirmasi kembali begitu ya.
Terkait dengan informasi beberapa ini memang datangnya dari sahabat terdekat BTP sendiri.
Yaitu Jarod yang mengatakan tadi malam mengatakan bahwa memang ada keinginan besar untuk pertama kembali ke Belitung Timur.
Untuk bertemu dan meluangkan waktu bersama keluarga begitu, beristirahat.
Di mana ia mengatakan bahwa tentu saja tekanan psikologis yang mungkin yang tidak bisa dipungkiri.
Pasti dirasakan oleh BTP yang ada di dalam jeruji besi selama 21 bulan ini.
Nah, terkait juga setelah kegiatan di Belitung Timur itu, Jarod mengatakan bahwa ada kemungkinan ingin ke Jepang.
Namun ini juga kembali lagi harus kita konfirmasi kembali begitu.
Terkait dengan arah politik, betul sekali kita tahu bagaimana.
Kedekatan BTP dengan Ibu Megawati Soekarno Putri, tidak hanya itu juga kedekatan beliau dengan Partai PDI Perjuangan gitu.
Dengan bagaimana PDI Perjuangan merupakan salah satu partai yang memberikan dukungan terbesar.
Selama Basuki Cahayapurnama menduduki kursi DKI 1.
Dan terkait dengan pencalonan ia kembali sebagai calon gubernur DKI Jakarta pada Pilgub lalu. Namun
Di saat yang sama memang klaim kiri kanan ini banyak sekali dilakukan mengingat juga pembicaraan yang dilakukan.
Antara Djarot Saiful Hidayat dan BTP sendiri ini merupakan pembicaraan privat begitu.
Namun kita harus perhatikan betul bagaimana kebebasan ataupun hari bebas dari Jarod ataupun BTP ini kan masih bersamaan.
Dengan kontestasi pemilihan presiden dan kita tahu bagaimana kedekatan BTP.
Dengan Presiden Joko Widodo yang nantinya apakah dirinya akan mencoba membantu untuk memenangkan pasangan Jokowi Amin.
Maksud Ma'ruf Amin bisa itu juga merupakan kemungkinan yang tidak bisa ditutup pintunya.
Dan ada juga sejumlah dari pernyataan dari anggota TKN sendiri yang mengatakan harapan.
Ada harapan besar yang ditaruh di BTP agar dirinya bisa bergabung dan membantu mengkampanyekan atau memenangkan pasangan Joko.
Widodo dan Ma'ruf Amin tersebut.
Terkait dengan arah politiknya sendiri, apakah dirinya akan bergabung kepada PDI Perjuangan sampai saat ini?
Kita hanya bisa memegang klaim yang sudah disampaikan oleh Djarot Saiful Hidayat.
Terkait apakah dirinya nanti akan masuk ke PDI Perjuangan atau mungkin memilih partai lain.
Kita masih harus tunggu kepastiannya kembali.
Baik, Fitriah Sungkar, produser lapangan CNN Indonesia, terima kasih sudah melaporkan.